Sudah terhubung melalui sambungan telepon Bupati Kabupaten Lebak, Iti Octavia Jayabaya.
Ibu Iti, selamat sore.
Selamat sore Mbak Fani.
Ibu, update sampai dengan hari ini, Sabtu sore ini, kondisi warga yang menjadi korban seperti apa, Ibu Iti?
Yang meninggal ada 8 orang, ini satu orang masih belum ditemukan, yaitu anak-anak usia 8 tahun.
Masih belum ditemukan anak usia 8 tahun.
Oke, 8 orang meninggal dunia ya sampai dengan Sabtu sore ya, Ibu Iti ya.
Oke, kemudian warga yang dievakuasi, kan ini evakuasi, proses evakuasi masih berlangsung sampai dengan Sabtu sore ini ya Bu Iti.
Iya, betul ada dua titik memang yang di Desa Banjarsari, terutama di Kampung Sobang dan juga Cibandung.
Lebak Situ ini memang baru hari ini kita bisa mendistribusikan logistik melalui helikopter, menggunakan helikopter.
Dan dari dua kampung.
Ya, sudah ada ke pengungsian kita, di mana dari enam.
Yang ini kita mendirikan 7 posko ditambah dengan yang ada di Lebak Pucuk. Jadi 8 posko dengan tambahan satu posko yang saat ini.
Yang sedang didistribusikan logistiknya melalui udara menggunakan helikopter dari BNPB.
Oke, dengan keterangan Ibu Iti barusan harus menggunakan evakuasi, harus menggunakan helikopter.
Dan kita sedang putar juga bagaimana kondisi dari video yang kami terima.
Memang akses atau.
Kesulitan untuk mengevakuasi warga di kampung-kampung atau desa-desa tersebut.
Karena aksesnya yang sangat mungkin tidak terjangkau dan sulit ya, Bu Iti ya.
Berarti apa dengan begini masih ada kampung-kampung atau desa-desa yang belum terjangkau untuk dilakukan proses evakuasinya?
Sejauh ini hanya dua kampung itu, dua desa di Kampung Sogong.
Di mana Lebak.
Dua desa ini terdiri dari Desa Sari dan juga Lebak Situ.
Memang dua titik desa ini yang memang susah dijangkau oleh kita karena jalan terputus dan juga jembatan terputus.
Jadi tidak ada akses sama sekali ke sana.
Salah satunya memang logistik harus melalui udara.
Alhamdulillah ini kunjungan PSBB dengan Pak OPK.
Dan alhamdulillah memberikan bantuan helikopter dan langsung bisa kita distribusikan logistik ke titik-titik yang masih terisolasi.
Yang belum memang dari kemarin.
Dua desa ini berarti kita konfirmasi lagi sampai dengan sore ini sudah berhasil seluruh warganya dievakuasi ya, Bu Iti ya?
Kalau warga memang ada di sana, mereka sebagian rumahnya memang masih ada.
Tetapi tadi itu karena aksesnya terisolir, tidak ada akses, jadi mereka kekurangan bahan pangan.
Makanan dan juga.
Fasilitas pelayanan kesehatan.
Penanganan terhadap warga yang masih bertahan, artinya walaupun rumah atau huniannya masih berdiri,
Kekhawatiran kemungkinan terjadinya longsor susulan karena mereka masih bertahan di seperti itu.
Bagaimana kemudian ininya Bu dari Pemkab setempat Bu?
Kami terus melakukan pendekatan persuasif kepada warga-warga yang masih belum diungsikan.
Kami khawatir terjadi longsor ataupun hujan banjir susulan karena menurut prediksi BMKG bahwa tanggal 5 sampai 10 ini curah hujan cukup tinggi atau akan mengalami perkiraan cuaca cukup ekstrim.
Maka dari itu tadi itu kami menggunakan pendekatan persuasif supaya masyarakat mau dievakuasi ke posko-posko pengungsian.
Yang bertahan atau yang sudah dievakuasi ke posko pengungsian, bagaimana keadaannya?
Ada berapa jumlahnya?
Warga yang di sana, kemudian distribusi bantuan logistik, bantuan kesehatan, seperti apa Bu Bupati?
Alhamdulillah kami sudah membentuk tim terpadu.
Jadi ada 4.368 KK yang tersebar di 7 posko.
Ini jumlah kakaknya ya yang tersebar di 7 posko yang kami bentuk.
Di mana satu poskonya itu dikomandani oleh TNI di bawah komando.
Dan Kodim 603 Kabupaten Lebak.
Di samping itu dibantu juga dengan TNI Polri, relawan, dan juga tim kesehatan yang kami bentuk bahwa tim kesehatan harus standby 24.
Jam. Jadi bagi relawan-relawan yang ingin melakukan pelayanan-pelayanan kesehatan pun harus terintegrasi dengan posko-posko yang kami bentuk.
Sehingga ada komando satu pintu dan logistik juga terdistribusi dengan merata, terutama tidak ter.
Hanya menyebar di posko-posko yang gampang dijangkau oleh kendaraan atau aksesnya dengan mudah.
Oke, oke, baik, baik.
Semoga penanganan korban longsor di Kabupaten Lebak bisa tertangani dengan baik, semua warga dalam keadaan sehat.
Selamat, terima kasih Ibu Iti Octavia Jayabaya, Bupati Kabupaten Lebak sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.